Sepasang kekasih warga Inggris ditangkap kepolisian Resort Bandara Soekarno-Hatta.
Karena melarikan diri saat perjalanan menuju hotel rujukan karantina.
Kepolisian belum memastikan pasangan kekasih tersebut akan dideportasi.
Atau dijerat pasal kekarantinaan tentang wabah penyakit dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara.
Pasangan asal Inggris, Late Merlin Merdin dan Omar Dena El Said.
Ditangkap tim Garuda Satuan Reserse Kriminal Polresta Bandara Soekarno-Hatta.
Setelah melarikan diri ke wilayah Bogor, Jawa Barat pada Rabu malam kemarin.
Kepada polisi, sepasang kekasih tersebut mengaku datang ke Indonesia.
Untuk keperluan bisnis di wilayah Bali dengan membawa visa kunjungan. Setelah dilakukan penyelidikan mendalam dan informasi.
Hingga kini pihak kepolisian beserta imigrasi Soekarno-Hatta.
Berkoordinasi dengan Kedutaan Besar Inggris untuk Indonesia.
Untuk segera mendeportasi atau menjerat mereka dengan pasal kekarantinaan.
Tentang wabah penyakit dengan ancaman hukuman pidana selama 1 tahun penjara.

Dan tidak patuh atau tidak percaya dengan COVID-19.